Pidana kasus Bank Century Hartawan Aluwi keluar dari gedung Bareskrim Mabes Polri pada Jumat pukul 14.10 waktu Indonesia Barat.
Dengan mengenakan rompi tahanan dan tangan diborgol, Hartawan Aluwi hanya tertunduk tanpa memberi pernyataan apa pun kepada awak media.
Ia langsung digiring menuju mobil oleh sejumlah petugas kepolisian.
Hartawan dibawa ke Kejaksaan Agung untuk melanjutkan proses hukum, yakni menerima vonis 14 tahun penjara.
Buron kasus Bank Century Hartawan Aluwi ditangkap di Singapura.
Penangkapan dilakukan setelah tim Bareskrim Polri berkoordinasi dengan otoritas pemerintah Singapura yang telah mencabut izin tinggal permanen Hartawan.
Usai ditangkap, pemberkasan perkara Hartawan Aluwi akan dilanjutkan dengan penyitaan sejumlah aset yang terkait dengan kasus korupsi Bank Century.
Bukan hanya aset fisik yang diperoleh dari hasil kejahatan korupsi.
Aset lain meliputi tabungan di sejumlah rekening di luar negeri yang nilainya mencapai
sampai empat ratus miliar juga akan disita
Miliar lembar saham yang kita sita untuk berkas perkara ini maupun ada kurang lebih 2,6 juta US dollar.
Dana yang ada di Hong Kong yang saat ini juga sedang dalam proses untuk kita bisa freeze dan kita ambil dari otoritas yang ada di Hong Kong.